Polri Presisi, Restoratif Justice.
Harapan baru pencari keadilan.
Restoratif justice menjadi alternatif penyelesaian.
Dalam berbagai kasus pidana.
Demi tercapainya keadilan bagi semua pihak.
Diinisiasi oleh Kapolri Jenderal Polisi Listio Sigit Prabowo.
Restoratif justice menjadi salah satu program prioritas.
Penanganan kasus dengan upaya penyelesaian perkara.
Di luar jalur hukum atau peradilan.
Dengan mengedepankan mediasi antara pelaku dan juga korban.
Restoratif justice adalah bentuk komitmen Polri.
Dalam memenuhi prinsip rasa keadilan.
Polri menitikberatkan upaya pencegahan.
Dengan berpedoman pada Perpol nomor 8 tahun 2020.
Tentang penanganan tindak pidana berdasarkan keadilan restoratif.
Lantas bagaimana implementasi restoratif justice?
Yang dilakukan oleh Korps Bhayangkara.
Restoratif Justice, harapan baru pencari keadilan.
Itulah topik kita malam hari ini bersama saya, Diana Dwi.
Yang menjadi program prioritas Kapolri sudah hadir di studio Komjen Polisi Dr. Andes Agus Andrianto SHMH sebagai
Studio CNN Indonesia. Ya, dan selanjutnya ada Profesor Dr. Edward Umar Syarif Hari.
SHM Hum atau akrab disapa Prof. Edi Hiarie.
Wakil Menteri Hukum dan HAM.
Selamat malam Prof Edi.
Apa kabar, Prof? Baik, sehat.
Sehat, semangat ya karena kita akhirnya bisa hadir di studio kali ini ya.
Baik, terima kasih banyak.
Dan narasumber selanjutnya ada Bapak Andrea H. Pulungan SHM Hum.
MTCP, Restoratif Justice Fasilitator dari Pusat Pelatihan Pengembangan Pendayagunaan Mediasi.
Selamat malam Pak Andrea.
Terima kasih juga sudah meluangkan waktu bersama kami.
Ya, sama-sama, terima kasih.
Baik, kita langsung memulai saja dialog pada malam hari ini.
Kalau selama ini masyarakat Indonesia tuh selalu berpikiran.
Kalau ketika ada kejahatan, praktek-praktek kejahatan terjadi.
Pastinya akan dilakukan penyelidikan, penyidikan.
Kemudian akan masuk ke pengadilan, kemudian pastinya dihukum penjara begitu bagi pelaku.
Itu seperti itu adalah konsep yang biasa umumnya kita pahami.
Tapi kemudian masyarakat saat ini mungkin agak dihebohkan gitu ya dengan beberapa kasus.
Misalkan ada seseorang yang membakar sekolah tapi kemudian dibebaskan.
Kemudian ada orang yang mencuri HP, kemudian dibebaskan dan diberikan handphone seperti itu.
Tapi ternyata sebenarnya ada yang disebut sebagai restoratif justice.
Sebelum kita berbicara lebih jauh begitu ya tentang topik ini.
Mungkin akan ada baiknya kita.
Memiliki pemahaman yang sama, masyarakat juga lebih mengenal apa yang disebut dengan restoratif justice.
Mungkin ke Profesor Edi terlebih dahulu.
Ya, jadi memahami restoratif justice itu ada dalam dua pengertian.
Pengertian restoratif justice dari segi konsep.
Mengandung makna lebih mengutamakan pada pemulihan dan bukan penghukuman.
Dalam pengertian yang kedua, restoratif justice sebagai proses.
Mengandung.
Pengertian adalah penyelesaian perkara yang melibatkan pelaku, korban.
Bahkan lebih dari itu, keluarga pelaku juga keluarga korban.
Bahkan bisa jauh juga bisa melibatkan masyarakat di mana pelaku bertempat tinggal.
Dan masyarakat di mana korban bertempat tinggal.
Artinya masyarakat sekitar juga dilibatkan dalam proses restoratif justice.
Itu dalam definisi yang paling luas ketika kita memaknai restoratif justice sebagai sebuah proses.
Sebetulnya dari segi pengetahuan ya, itu istilah restoratif justice itu baru dikenal tahun 19.
Oleh seorang kriminolog yang bernama Albert Eklas. Ya.
Jadi sebetulnya restoratif justice ini sebagai kritik terhadap peradilan pidana secara tradisional.
Yang lebih mengutamakan pada pembalasan dan tidak mau tahu dengan bagaimana situasi korban.
Jadi sebagai contoh.
Kalau ada suatu kejahatan, katakanlah pencurian.
Hukum pidana itu kalau ada pencurian yang penting pelaku dihukum seberat beratnya.
Tetapi tidak mau tahu bagaimana dengan nasib korban.
Ini sebagai kritik terhadap peradilan pidana yang berorientasi pada keadilan retributif.
Atau keadilan pembalasan, maka lahirlah konsep restoratif justice.
Jadi pemulihan keadilan.
Pemulihan keadilan ini bagi siapa?
Bagi si korban.
Bagi si korban.
tapi kalau menurut pak anjur
Andreas sendiri, apakah restoratif justice ini tepat begitu untuk diimplementasikan di Indonesia?
Kalau menurut saya sangat tepat.
Itu berangkat dari sebuah filosofi yang menghubungkan antara kesaling terhubungan manusia dengan manusia.
Manusia dengan Tuhan, dan manusia dengan alam.
Itu dijaga keseimbangannya, terus dijaga harmoninya.
Ada satu yang rusak, dia harus segera diperbaiki.
Nah, restoratif justice berpikir bahwa segeralah serang laba-laba ini.
Kalau ada yang rusak diperbaiki supaya apa?
Supaya tidak berdampak ke yang lain.
Nah, value ini, nilai ini ada di dalam nilai-nilai Pancasila kita.
Ya, jadi di Pancasila itu sebelum Indonesia merdeka, value itu sudah hidup. Ya.
Misalnya yang gampang begini, di Tapanuli Selatan itu ada namanya Dalihan Natolu.
Dalihan Natolu itu tungku yang tiga.
Jadi apa pun permasalahan dibereskan dengan tungku yang tiga itu.
Tidak merusak tungku tersebut, jangan sampai batu penyangga tungku itu satu lepas.
Jadi semua diselesaikan secara bersama-sama, dipulihkan kembali.
Nah, satu lagi bahwa manusia Indonesia itu adalah manusia yang kuat akan silaturahim.
Nah, restoratif justice itu menjaga kesaling terhubungan, ya menjaga silaturahim.
Sangat cocok di Indonesia dan seharusnya mudah dilakukan di Indonesia.
Mudah untuk dilakukan di Indonesia.
Oke, kalau tadi Prof Edi ini sudah menyampaikan bahwa sebenarnya restoratif justice ini sudah dikenal sejak tahun 1970 begitu ya. 78.
Tapi apakah ya memang ini baru diimplementasikan di Indonesia, Pak Komjen?
Sebenarnya dalam praktek kepolisian saya ini udah hampir dinas.
dan sudah melakukan ini ya
dan dalam praktek itu sudah dilakukan
Dan dalam praktek itu.
Sudah cukup lama.
Tapi kita bersyukur bahwa Bapak Kapolri, Jenderal Polisi Dr. Andes Listyo Sigit Prabowo memberikan payung secara jelas kepada anggota dan jajaran.
Dengan menerbitkan Perpol nomor 8 tahun 2021 tentang tata cara penyelesaian penanganan perkara pidana melalui keadilan restoratif.
Artinya adalah tadi sudah dijelaskan oleh Prof Hiraj bahwa ini mengutamakan kepada upaya untuk memulihkan atau memperbaiki hubungan pihak-pihak yang berkaitan dengan permasalahan yang terjadi.
Dengan melibatkan korban, kemudian pelaku, keluarganya, atau mediator yang ditunjuk.
Termasuk pelibatan kepada tokoh masyarakat yang ada di sekitarnya.
Untuk menyelesaikan permasalahan sehingga mereka hubungannya bukan lagi saling bermusuhan, tapi menjadi pulih kembali setelah penerapan restoratif justice dilakukan.
Ya, ini ada sejumlah data yang menyampaikan bahwa kurang lebih ada 1.062 polsek.
Di 343 Polres ya yang melakukan penyidikan dan memprioritaskan mediasi. Ini merupakan salah satu bentuk dari restoratif justice.
Betul, terhadap 1.000 sekian polsek yang tidak diberikan kewenangan penyidikan, memang oleh Bapak Kapolri tentunya berdasarkan pertimbangan bahwa di sana memiliki tingkat kriminalitas yang lebih rendah.
Kemudian lebih banyak kepada upaya upaya untuk memberikan perlindungan dan pelayanan kepada masyarakat.
Termasuk upaya untuk menyelesaikan konflik-konflik kecil yang timbul di masyarakat dan membantu masyarakat apabila berhubungan hukum dengan satuan di atasnya.
Dalam hal ini mungkin Polres. Sehingga hubungan yang baik terjalin antara masyarakat dan Polri, utamanya di polsek-polsek yang memang memiliki tingkat kerawanan Kamtibmas rendah ini bisa lebih baik.

Prof Edi menambahkan tadi bagaimana sebenarnya implementasinya sejauh ini?
Ya, sebetulnya tadi kalau pertanyaan kepada Dr. Pulungan, apakah ini cocok di Indonesia? Ya memang sangat cocok.
Tadi lebih dari 30 tahun Pak Komjen Agus dalam berpraktek sebagai polisi juga sudah menerapkan itu ya.
Jadi salah satu pendekatan di dalam restoratif justice itu ada 5 pendekatan.
Salah satu di antaranya yang disebut dengan istilah Board of Panel Citizen.
Board of Citizen itu yang melibatkan warga.
Tadi apa yang di.
Tapanuli, misalnya di Sumatera Barat itu ada namanya lembaga KAN.
Ya, kekerabatan anak apa?
Kemudian di Jawa itu ada rembuk desa.
Itu sebetulnya adalah nilai-nilai restoratif justice.
Jadi sebenarnya dalam implementasi itu tidak sulit.
Tadi dikatakan juga di Polsek dalam ribuan kasus mediasi.
Bentuk yang paling tua dari restoratif justice itu adalah yang disebut dengan istilah form.
Jadi itu sudah dilakukan oleh Polri.
Bahwa sejak Pak Kapolri menjabat, beliau keluarkan peraturan Polri nomor 8 tahun 2020.
Itu sebetulnya memberi panduan bagi teman teman polisi untuk lebih berani bertindak karena ada dasar hukum yang jelas.
Ya, termasuk kasus-kasus apa saja yang nanti bisa direstoratif seperti itu ya.
Nah, ini selama ini kan selalu muncul beberapa hal gitu ya, case di Indonesia.
Seperti over capacity untuk penjara-penjara di Indonesia.
Kemudian jumlah aparat penegak hukumnya ini tidak seimbang begitu dengan kasus-kasus yang ada.
Dan juga biaya perkara yang juga cukup tinggi.
Ini apakah mungkin restoratif justice ini akan menyelesaikan problematika-problematika tersebut?
Mungkin ke Pak Andrea.
Ya, sebetulnya itu salah satu.
Itu salah satu.
Satu cara misalnya untuk mengatasi overcrowded di lapas.
Cuman yang lebih basic lagi bahwa restoratif justice ini sebetulnya bisa diberdaya gunakan di lapas sendiri.
Sehingga ketika mereka keluar, mereka jadi manusia yang jauh lebih bermanfaat.
Jadi di dalam lapas sendiri itu ada sebetulnya pendekatan restoratif justice yang bisa dilakukan sebetulnya ya.
Tapi sebelumnya saya terima kasih dulu nih Prof Edi sudah mendoakan saya jadi dokter.
Ya, jadi itu sebagai salah satu cara ya.
Salah satu cara. Sebetulnya juga ada cara-cara yang lain termasuk dekriminalisasi.
Misalnya saya sih beranggapan bahwa kalau misalnya ada yang menghina atau mencela lewat medsos gitu ya.
Ada penghinaan melalui medsos.
Udahlah gitu loh.
Ngapain mesti dipidana itu ya.
Dekriminalisasi.
sudah selesaikan dengan
Selesaikan dengan cara yang bukan pidana gitu.
Atau misalnya senggolan di jalan gitu ya.
Terus pukul-pukulan di jalan anak muda gitu yang tanpa mengakibatkan meninggal dunia.
Ngapain gitu mesti pidana.
Itu salah satu juga dan itu sebetulnya apa ya yang sudah dilaksanakan oleh Polri sebetulnya.
Jadi kalau saya ingat sejarah itu tahun 2005 itu ada namanya Cap 737.
Itu tentang implementasi perpolisian masyarakat di Polri.
Di dalam cap itu, ruhnya restoratif justice itu hidup ketika Babin Kamtibmas diberikan tugas untuk menyelesaikan perselisihan-perselisihan di wilayah tugasnya.
Perselisihan antar warga.
Entah itu antar tetangga, entah itu ribut antar warga.
Jadi ruhnya sendiri sebetulnya sudah ada.
Bahkan kita bisa klaim bahwa.
Surat edaran Kapolri nomor 8 tahun 2018 kalau nggak salah, itu juga mengatur tentang implementasi restoratif justice. Akan.
Tetapi kan surat SE itu kan tidak mempunyai kekuatan hukum yang lebih mengikat regeling ya, Prof ya.
Dibandingkan dengan Perpol ya, peraturan polisi yang diinisiasi oleh Pak Kapolri sekarang.
Jadi saya pikir ini merupakan sebuah program prioritas dan perhatian serta kepedulian Polri terhadap masalah-masalah.
Penegakan hukum yang ada di Indonesia termasuk ya masalah yang ada di lapas.
Tapi kalau implementasinya sejauh ini dari Korps Bhayangkara sendiri, apakah sudah sampai ke level-level terkecil dan semuanya sudah memahami tentang ini?
Sejak diterbitkannya Perpol nomor 8 tahun 2021, Bareskrim Polri sudah membentuk tim untuk melaksanakan kegiatan sosialisasi kepada seluruh jajaran di Polda dan Polres.
Tentunya ini menjadi tugas PR kita.
Bersama untuk mensosialisasikan kepada.
Masyarakat karena memang luar biasa besar sekali manfaat yang bisa diperoleh oleh masyarakat untuk mencari alternatif penyelesaian perkara yang terjadi dengan.
Kalau melalui proses pidana ini kan ada pengadilan tingkat pertama, kemudian banding, kasasi, PK, kemudian ada proses perdata, perdata juga demikian.
Mungkin dengan penerapan restoratif justice ini menjadi salah satu alternatif penyelesaian permasalahan di masyarakat.

Maupun mediator yang ditunjuk, ini bisa berperan aktif untuk memulihkan hubungan mereka kembali.
Dengan tentunya ada kewajiban-kewajiban terhadap pelaku untuk diberikan kepada pihak korban.

Yang paling penting dari itu adalah ini semua pihak ikut berpartisipasi untuk menyelesaikan permasalahan di lingkungan.
Sehingga hubungan itu menjadi baik kembali.
Artinya memang dibutuhkan kerelaan ya dari semua pihak untuk menyelesaikan kasus ini begitu ya.
Tapi dari hal apakah memang hukuman ini setimpal dan sudah bisa memberikan efek jera?
Kita akan membahasnya sesaat lagi.
Dan pemirsa jangan ke mana-mana, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami.
Saudara Nanda ini diamankan.
tidak ada yang bisa dihukum
Karena mencuri di sebuah Indomaret.
Saudara Nana menyampaikan bahwa saya melakukan hal itu karena saya harus menghidupkan.
Atau membiayai ibu saya yang sementara sakit.
Ketika kita melihat secara umum, secara formula materialnya.
Memenuhi bahwa langkah restoratif justice ini bisa kita lakukan.
Kepada Saudara Nanda sesuai juga dengan Perpol 8 tahun 2021.
Dari rasa kemanusiaan sendiri, itu kasus kami sudah tutup.
Bapak.
Udah pisah. Bapak tukang parkir, sama penyakitnya.
Ibu saya nggak kerja, di rumah aja.
Terima kasih banyak lah. Terima kasih banyak.
sudara nanda menerima penyakit
Udah mau ngasih kerjaan, terus bantuan.
Perusahaan.
Untuk membuat efek jera buat si Nanda dan juga memberikan solusi juga buat si Nanda.
Kami dari Polsek Jatiuwung juga memberikan pekerjaan buat Senano.
Untuk menjadi karyawan PHL di Polsek Jatiuwung.
Supaya dapat membantu meringankan beban daripada keluarga Anda.
Terima kasih pemirsa Anda masih bersama kami dan kita masih membahas tentang restoratif justice.
Harapan Baru Pencari Keadilan.
Dan kita akan melanjutkan perbincangan sesaat lagi.
Dan kita akan membahas kembali bahwa restoratif justice ini memang merupakan salah satu alternatif baru.
Untuk penyelesaian kasus-kasus di Indonesia begitu.
Yang pasti dipertanyakan oleh masyarakat semua adalah.
Kasus-kasus seperti apa yang bisa diselesaikan dengan restoratif justice?
Mungkin Pak Komjen.
Yang disyaratkan di sana adalah perkara-perkara dikecualikan kepada perkara-perkara.
Tindak pidana terorisme.
Narkotika, kemudian kejahatan terhadap jiwa.
Kemudian kasus kasus yang ini kalau misalnya dilakukan restoratif justice.
Akan menimbulkan atau merusak rasa keadilan masyarakat itu tidak akan dilakukan oleh Polri.
Namun dalam perkara-perkara yang lainnya mungkin kalau pembunuhan dikecualikan mungkin untuk di Papua kali ya.
Karena di sana memiliki budaya sendiri di mana dengan bakar batu sudah mereka selesai.
Namun di daerah daerah lain tentu kan tidak bisa.
Oleh karena itu kita di dalam melaksanakan atau menerapkan proses restoratif justice ini tentunya.
Melihat bahwa apakah masyarakat mencari keadilan ini merasakan manfaat hukum yang ada.
Jadi kalau hukum yang dibuat atau dibuat oleh para pembuat undang-undang ini.
Dirasakan manfaatnya oleh masyarakat, kemudian dia merasakan bahwa hukum ini sudah dirasakan keadilannya atau tidak.
Sepanjang masyarakat atau para pencari keadilan merasakan bahwa hukum ini bermanfaat.
Untuk dia, para pihak.
Kemudian dirasakan keadilannya oleh para pihak.
Maka kepada yang bersangkutan bisa menempuh jalur perdamaian dan melanjutkan dengan membuat surat permohonan.
Kepada pimpinan kesatuan kewilayahan setempat.
Kalau di Barreskrim ya kepada Kabareskrim untuk mengajukan proses penyelesaian perkara melalui restoratif justice.
Dengan melampirkan perdamaian yang ada dengan mereka.
Antar pihak itu perdamaian yang ada dan mungkin salah satunya adalah pencabutan laporan.
Atau aduan yang mereka buat.
Ya, mungkin salah satu contoh yang bisa kita lihat adalah dari tayangan yang tadi ya.
Yang bersama-sama kita saksikan.
Mungkin Prof Edi bisa menanggapi terkait video tadi seperti apa, Prof?
Ya, itu salah satu bentuk dari restoratif justice di mana perkara diselesaikan di luar jalur peradilan.
Atau di luar jalur proses hukum.
Tadi juga sudah dinyatakan oleh Pak Pulungan karena memang overkapasitas di lapas.
Over sih sebenarnya penjara kita ini?
Begini, penghuni kita itu 274 ribu.
Padahal kapasitas kita itu hanya 160 ribu.
Jadi kita kelebihan hampir 115 ribu. Kalau
Kalau dengan jumlah narapidana yang begitu besar, idealnya kita kekurangan 20.000 petugas keamanan.
kekurangan dua puluh ribu petugas keamanan
Petugas keamanan.
Ini Komjen Agus, mantan Kapolda Sumatera Utara, tahu persis bagaimana situasi lapas di bukan Labuan Deli.
Yang kayak kotak sabun.
Dia overkapasitas sampai hampir mencapai 300%.
Jadi penyelesaian di luar pengadilan, saya kira ini menjadi perhatian kita bersama.
Dan mengapa saya mengatakan bahwa.
Perpol nomor 8 tahun 2021 ini merupakan suatu kemajuan.
Karena polisi itu adalah penjaga pintu gerbang dalam sistem peradilan pidana.
Satu hal yang harus kita sampaikan ke masyarakat, Mbak.
Bahwa jangan mengartikan restoratif justice itu sama dengan penghentian perkara.
Kita harus memasukkan restoratif justice itu sebagai bagian dari sistem peradilan pidana.
Sehingga ada kepastian.
Itu yang pertama.
Di dalam doktrin hukum pidana.
Ada namanya alasan penghapus pertanggungjawaban pidana.
Salah satu teori penghapus alasan.
Salah satu teori penghapus pertanggungjawaban pidana itu.
Ada yang dikenal dengan istilah pointless of punishment.
Menghukum yang tidak perlu.
Ayat tadi seperti tayangan itu.
Seseorang yang mencuri.
Karena terpaksa dalam tanda petik untuk mengobati ibunya.
Kalau dia dipidana penjara, dia diproses.
Penyidikan, penuntutan, sampai putusan pengadilan.
Itu tidak akan memberikan manfaat apa apa.
Bagi dia sendiri maupun bagi ibunya yang sedang sakit.
Ini yang dalam teori hukum pidana.
Dikenal dengan istilah pointless of punishment.
Memidana yang tidak perlu.
Oleh karena itu.
Saya kira langkah-langkah yang diambil oleh Polri.
Lantas kalau tadi sudah disebutkan kira-kira ada beberapa case gitu yang dikecualikan.
Ini siapa yang berhak untuk menentukan?
Bahwa kasus ini layak untuk kemudian dibawa dengan cara restoratif justice.
Atau dilanjutkan ke pengadilan?
Ya, kalau di Perpol sudah jelas kriterianya apa.
Jadi kalau ditanya siapa yang berhak ya ikutin saja itu.
Peraturan polisi 8 2021 gitu kan.
Yang misalnya tidak dikecualikan juga.
Seandainya pihaknya itu tidak mau.
Polisi juga nggak bisa maksa.
Kalau polisi yang memfasilitasi itu mempunyai skill yang lebih.
Dia bisa menurunkan harapan dari si pelapor.
Kalau menurunkan harapan dari si pelapor.
Membuat lebih realistis bahwa seperti yang dikatakan Prof Edi tadi.
Apa manfaatnya kalau dilanjutkan perkara ini gitu kan.
Kalau bisa seperti itu.
Yang tadinya nggak mau bisa jadi mau.
Makanya ke depan ini.
Salah satu agenda yang diperlukan juga adalah.
Bagaimana meningkatkan kapasitas kapasitas para petugas Polri ini.
Kan ini kan kalau restoratif justice yang di Polri itu kan ada di Binmas.
Ada di lantas.
Ada di Sabara.
Itu setidaknya punya kemampuan dasar.
Untuk bagaimana memfasilitasi ketika seseorang itu mau menyelesaikan permasalahan.
Skill.
Ya.
Skill untuk membangun empati.
Gitu loh.
Skill untuk bertanya.
Tapi kalau pertanyaan itu pertanyaan tertutup.
Dan kemudian pemilihan diksinya salah.
Sama juga dengan ditanya oleh penyidik gitu kan.
Padahal orang mau damai.
Jadi saya pikir.
Ya ke depan ini.
Setelah kriteria itu ada.
Untuk menghindari perkara-perkara yang dikecualikan itu.
Orang tidak mau berdamai dengan restoratif justice.
Selain sosialisasi yang sudah disampaikan oleh Pak Agus tadi.
Skill dari setiap anggota itu.
Itu perlu ditingkatkan gitu loh.
Itu agenda berikutnya kalau.
Kalau saya bilang ya setelah ada perpol ini.
Ini memang luar biasa Perpol ini.
Lantas apa Pak yang saat ini dilakukan oleh Polri?
Inisiatif penerapan restoratif justice itu bukan dari kepolisian.
Ini murni adalah keinginan para pihak.
Dalam hal ini korban, pelaku yang kemudian melibatkan mediator.
Bisa juga keluarganya atau tokoh masyarakat yang ada di tempat tinggalnya.
Untuk menempuh jalur negosiasi atau mediasi antara korban dan pelaku.
Kemudian mereka ada sisi pertanggungjawaban dari pelaku.
Yang pada akhirnya saat itu disampaikan oleh Pak Pulungan bahwa.
Satu pihak tidak setuju.
Tidak tercapai ini.
Tidak bisa juga kita terapkan restoratif justice.
Jadi ini betul-betul posisinya adalah posisi yang setara.
Antara pelaku dan korban.
Untuk menyelesaikan permasalahan hukum yang terjadi antara para pihak.
Yang tentunya akan menempuh jalur.
Mungkin karena melihat proses.
Mungkin dari pihak keluarganya atau mediatornya menyampaikan bahwa proses hukum yang begitu panjang.
Kemudian kalau ada gugatan keperdataan juga begitu panjang.
Mungkin dengan alternatif penyelesaian.
Bisa menjadi pintu.
Supaya asas peradilan cepat, murah, sederhana di dalam penegakan hukum itu juga bisa tercapai.
Sehingga ini menjadi salah satu alternatif.
Mereka memilih dan itu harus merupakan pilihan bersama.
Salah satu pihak tidak sepakat.
Maka ini tidak akan terjadi.
Tapi yang juga menjadi penting di sini adalah.
Bagaimana supaya ini bisa semuanya merata, Pak?
Jangan sampai misalkan di daerah ini.
Kemudian di kita.
Artinya ada tebang pilih seperti itu?
Bagaimana jaminannya, bagaimana supaya bisa menjamin kasus-kasus yang serupa juga akan mendapatkan perlakuan yang sama begitu?
Saat ini kan ada waskat, ada waskat.
Ada waskat antar atasan secara langsung kepada para penyidik.
Membantu yang ada di lapangan.
Kemudian di kepolisian ini terbuka sekali Mbak komplain.
Kalau misalnya masyarakat mau menyampaikan keluhan kepada pimpinan itu terlalu mudah.
Ini sangat terbuka sekali bila masyarakat akan menyampaikan keluhan atas pelayanan yang dirasakan tidak sama.
Tapi sepanjang masyarakat sudah merasakan tadi.
Kembali saya sampaikan bahwa hukum dirasakan nggak manfaatnya oleh masyarakat.
Dirasakan nggak keadilannya?
Kemudian mereka mencabut laporannya.
Ini memang agak jadi masalah ini.
Pada saat orang mencabut laporannya tentunya kan keterangannya pun dicabut.
Alat buktinya dicabut.
Kasus ini menjadi tidak cukup bukti.
Sehingga mau tidak mau.
Undang-undang kepolisian juga ada pasal 14 ayat 1 huruf K.
Di sana jelas menyampaikan bahwa tugas kita memberikan pelayanan kepada masyarakat sesuai dengan kepentingannya.
Dalam lingkup tugas kepolisian.
Nah, ini kan tugas kepolisian kan kembali kepada pasal 4.
Di undang-undang kepolisian sendiri.
Harkamtibmas.
Kemudian perlindungan pengayoman pelayanan kepada masyarakat.
Dan penegakan hukum.
Maka kalau masyarakat sudah merasakan bahwa di tingkat penyidikan pertama.
Tadi Pak Wamen sudah mengatakan bahwa pintunya kan di polisi, Mbak.
Dengan mereka sudah merasakan bahwa ini ada manfaatnya.
Kemudian mereka cabut.
Karena dicabut maka semua alat buktinya menjadi gugur.
Maka mau tidak mau kita harus memberikan kepastian hukum dengan.
Menghentikan penyelidikan maupun penyidikan yang kita lakukan.
Itu yang sudah kita sosialisasikan kepada seluruh jajaran.
Dan mudah-mudahan apabila sudah dicabut dan masih dipermasalahkan.
Ya dipersilakan aja.
Komplain melalui mekanisme yang ada.
Ke Propam boleh, ke Wasidik boleh, ke Irwasum boleh.
Atau melalui Kompolnas atau melalui jalur yang lain.
Apalagi kalau sekarang ini media kan luar biasa.
Dengan viral aja cepat sekali ya Pak Kapolri ini untuk merespon semua keluhan masyarakat.
Prof Edi, artinya ketika kasus ini sudah mendapatkan putusan.
Apakah ini artinya kasus-kasus ini masih bisa diangkat kembali?
Ataukah memiliki kekuatan yang sama dengan keputusan pengadilan?
Jangan dijawab terlebih dahulu.
Kita akan kembali sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami.
Terima kasih pemirsa Anda masih bersama kami.
Dan kita masih mengulas tentang restoratif justice.
Harapan Baru Pencari Keadilan.
Tadi di peralihan segmen saya sempat menanyakan ke Prof. Edi.
Ini kira-kira kekuatan hukumnya.
Putusan dari restoratif justice ini apakah masih bisa untuk dibuka kembali?
Ataukah memiliki kekuatan hukum yang sama dengan putusan pengadilan?
Itulah tadi mengapa saya katakan.
Kita harus menempatkan restoratif justice itu sebagai bagian integral dari sistem peradilan pidana.
Sehingga ketika para pihak sudah bersepakat untuk damai.
Semestinya sudah tidak lagi dibuka kasus tersebut.
Mungkin secara hukum bisa pra peradilan dan lain sebagainya.
Tetapi kemudian apa yang bisa dilakukan?
Kalau toh sudah tidak ada kerugian dan lain sebagainya.
Case closed begitu ya.
Oleh karena itu ada pidato pengukuhan dari Ian Remeling.
Tahun 1973 di Groningen University di Belanda.
Dia mengatakan bahwa kalau di dalam hukum pidana itu kita mengenal ada namanya asas ne bis in idem.
Seseorang tidak boleh dituntut lebih dari satu kali di depan pengadilan dengan perkara yang sama.
Dalam pidatonya Remeling itu dia mengatakan.
Suatu perkara yang sudah diselesaikan di luar proses peradilan.
Dan belum pernah sampai ke pengadilan atau belum pernah dibawa di pengadilan.
Ketika itu sudah diselesaikan di luar pengadilan.
Maka dia sudah tidak bisa lagi dituntut dengan perkara yang sama.
Itu perluasan dari asas ne bis in idem.
Itu ada dalam pidato pengukuhannya Remeling.
Tapi ini artinya bahwa kasus-kasus yang bisa dibawa ke restoratif justice adalah kasus-kasus yang pidana kecil ya?
Mungkin ada parameter seperti dendanya harus berapa, hukumannya harus berapa, seperti itu.
Saya pikir ya kalau penggelapan itu bukan pidana kecil ya.
Apalagi penggelapan dengan jabatan gitu.
Tapi bisa kalau mau diselesaikan seperti itu.
Kriterianya berapa, besarnya berapa, itu nggak tercantum di
Tidak, ya, tidak.
Yang dikecualikan itu hanya perbuatan tindak pidananya seperti yang disampaikan Pak Bagus tadi.
Misalnya terorisme, korupsi, gitu. Korupsi, Narkotik, Narkotik, Narkotik.
Narkotik kecuali mungkin Pengguna ya.
Pengguna itu bisa masih Rehabilitasi tapi. Rehabilitasi.
Yang hal-hal seperti itu.
Tapi kalau saya pikir sebenarnya bukan dilihat dari besar kecilnya.
Tapi lihat dari kemauan dari para pihak sendiri itu.
Mau menyelesaikan dan memperbaiki kembali hubungannya.
Serta yang paling penting.
Bagaimana pelaku itu bertanggung jawab terhadap kerugian yang telah dia perbuat.
Dan itu bisa memulihkan apa yang dirasakan rugi oleh korban.
Jadi biasanya kan kalau di pengadilan hakim hanya memutus Anda bersalah.
Si korban, ya, kalau restoratif justice, dia berpikir bahwa selain memutus terhadap si pelaku,
Tapi pelaku juga harus turut bertanggung jawab terhadap korban.
Bukan hanya pelaku loh, masyarakat.
Jadi bagaimana secara bersama-sama, karena restoratif justice ini harus diselesaikan secara bersama-sama.
Yang artinya juga masyarakat juga harus bisa menerima pelaku kembali ke masyarakat. Dan itu kan Sebenarnya.
Apa ya? Itu kan bangsa Indonesia gitu loh.
Saya tahun 80-an itu masih merasa itu.
Tahun 90-an masih merasa itu.
Tapi kalau sekarang kok saya agak kurang ya.
Agak kurang merasa banyak masyarakat yang seperti itu.
Atau mungkin karena saya tinggal di Jawa.
Tapi kalau saya tinggal di Maumere mungkin itu masih terasa.
Masyarakat kita pasti ada rasa ketidakpuasan nggak sih kalau misalkan si pelaku ini akhirnya belum dipenjara?
masyarakat julid tentunya ya
Masyarakat julid maksudnya.
Kalau tidak puas tentunya tidak akan terjadi, Pak.
Karena memang proses mekanismenya kan melalui pranata yang ada di masyarakat.
Melibatkan pelaku, korban, kemudian keluarganya atau mediator bisa dari tokoh masyarakat setempat.
Nah, ini kalau memang mereka tidak sepakat ya maka tidak akan terjadi.
Jerahnya di mana nih Pak Komjen?
Ya tentunya kalau ya itu tujuannya kan memulihkan dulu, Mbak.
Memulihkan dulu hubungan para pihak.
Di mana ada kewajiban dari.
Pemenuhan kewajiban kepada korban dari pelaku.
Yang tentunya ini sudah disepakati.
Karena kan pertimbangan ini sebagai alternatif kan tentu oleh para pencari keadilan kan sudah tahu kalau melalui proses hukum seperti apa.
Kalau tadi hanya pidana, maka hanya dijatuhi hukuman pidana.
Tapi tidak ada pemulihan haknya kepada si pihak korban.
Sehingga kalau mau nuntut tentunya melalui proses perdata.
Ini kan bisa diambil jalan cepat dengan tadi melibatkan para pihak untuk memulihkan hubungan mereka.
Nanti kalau selesai di peradilan kan hubungan mereka belum tentu baik.
Mungkin permusuhannya akan makin panjang dan mungkin akan timbul kejahatan yang lain.
Nah, harapannya dengan diambil ditempuh jalan restoratif justice sebagai pilihan.
Ini juga memulihkan hubungan mereka.
Kemudian pihak korban juga ada pemenuhan kewajiban dari pelaku.
Kemudian mencegah juga timbulnya perkara lain di belakang hari.
Ini kira-kira saya rasa itu manfaatnya.
Lantas Prof Edi, ini apa yang harus diantisipasi?
Yang harus benar-benar, yang harus sangat hati-hati supaya restoratif justice ini tidak tajam ke bawah tapi tumpul ke atas begitu.
Saya kira dengan adanya peraturan Kapolri ini kan jelas ada kriteria mana yang bisa dilakukan restoratif justice.
Dan ya tadi ya, ketika kita berbicara bahwa penerapan restoratif justice ini harus melibatkan korban, bahkan melibatkan keluarga korban.
Sehingga mungkin akan terlihat di tempat yang ini bisa, kalau di tempat yang ini tidak bisa.
Ya mungkin kan karena depend on victim, kembali kepada korban.
Itu jangan diartikan bahwa tidak adil dan lain sebagainya, tetapi depend on case.
Kita akan melihat kasus per kasus.
Memang tadi ketika ditanyakan mengenai kasus kasus apa saja yang bisa direstorasi dan lain sebagainya.
Saya ingin mengatakan bahwa sebetulnya di dunia ini tidak ada keseragaman dalam penerapan restoratif justice.
Masing-masing negara itu berbeda.
Ada yang dia menerapkan restoratif justice hanya untuk perkara-perkara yang dijatuhi pidana denda.
Ada negara yang dia menerapkan restoratif justice terhadap perkara-perkara yang ancaman pidana.

Negara kecil di benua Eropa yang namanya Belgia.
Itu dia menerapkan yang dikenal dengan istilah dual track restoratif justice. Oke, seperti apa itu?

Dia berjalan bersamaan. Jadi proses restoratif berjalan, proses peradilan pidana berjalan.
Semakin nilai keadilan diperoleh besar untuk restorasi, semakin kecil tuntutan pidana.
Bahkan bisa meniadakan tuntutan pidana. Sebaliknya, semakin kecil restoratif justice yang diperoleh,
Semakin tinggi tuntutan pidananya. Jadi tidak ada keseragaman.
Saya lihat dalam konteks di Indonesia kalau kita merujuk kepada RUU KUHP.
Memang kalau saya tidak salah ingat, kita membatasi terhadap perkara perkara yang bisa direstorasi.
Itu kalau saya tidak salah ingat, itu ancaman pidananya tidak lebih dari 7 tahun.
Kalau seperti pemerkosaan tadi dikatakan oleh Pak Kabareskrim, pembunuhan itu nggak mungkin direstorasi ya.
Karena ancaman pidana.
Itu di atas 7 tahun.
Tapi betul, korupsi juga tidak mungkin.
Teroris tidak mungkin.
ITE kan sudah ada surat edaran Pak Kapolri, SKB, menteri. SKB dengan Ya.
Sudah jelas itu menjadi.
Jadi memang penerapan restoratif di berbagai negara itu banyak modelnya.
Berbeda-beda antara satu dengan yang lain.
Oke, nah yang patut kita ulas lagi adalah bagaimana bentuk pengawasannya nanti.
Kita akan kembali, pemirsa, jangan ke mana-mana, tetaplah bersama kami.
Kami akan segera kembali.
Terima kasih pemirsa Anda masih mengikuti perbincangan kami tentang restoratif justice.
Harapan Baru Pencari Keadilan.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan ini.
Tadi pada saat break saya sempat menanyakan bagaimana nih supaya masyarakat itu tidak berpikiran.
Oh ya sudah, kita melakukan tindak kejahatan saja gitu.
Karena ini akan bisa direstorasi.
Artinya kan memang butuh pemahaman dan juga kesadaran masyarakat.
Apa yang harus dilakukan supaya masyarakat tidak menggampangkan untuk melakukan tindakan tindakan kriminal?
Ya, bicara restoratif justice itu bukan bicara hanya sekedar para
Penegak hukum saja.
Tapi juga fungsi pemerintah lainnya, kementerian lembaga.
Dan untuk program restoratif justice itu seingat saya tahun 2016 itu sudah mulai diinisiasikan.
Dan kemudian masuk ke dalam peraturan presiden tahun 2020.
Menjadi bagian dari RPJMN sampai dengan 2024.
Stakeholder selain aparat penegak hukum harus turut terlibat dan turut bertanggung jawab.
Berpartisipasi bagaimana memberikan pemahaman dan literasi kepada seluruh masyarakat luas.
Dan bukan cuma itu saja.
Paradigmanya itu seharusnya berlaku juga di kementerian dan lembaga.
Jadi bukan hanya sekedar bicara masalah penegakan hukum.
Tadi kan Prof Edi mengatakan bahwa ada restoratif justice sama restoratif proses ya, Prof ya.
Nah itu paradigma restoratif ini harus juga berlaku di kalangan mereka gitu.
Selain harus memberikan pemahaman ya, literasi ya kepada masyarakat.
Sehingga apa yang Mbak Diana tanyakan tadi itu nggak banyak.
Timbul gitu kan.
Oh, kok nggak adil sih gitu loh.
Tapi kalau Prof Edi melihat apakah masyarakat Indonesia sudah cukup untuk memahami tentang ini?
Kita harus mensosialisasikan mengenai restoratif justice itu sendiri.
Lalu budaya literasi.
Bangsa kita itu harus mulai digalakkan mengenai restoratif justice ini.
Kita harus memberikan pemahaman bersama.
Bahwa pemulihan terhadap korban yang
Dilakukan oleh pelaku.
Itu sebetulnya adalah salah satu bentuk hukuman.
Jadi orang jangan membayangkan bahwa hukuman itu harus ke dalam penjara.
Bahwa ketika dia harus membayar ganti rugi.
Harus memulihkan keadaan korban.
Itu pun merupakan bagian dari hukuman.
Oleh karena itu, ketika kita berbicara mengenai restoratif justice.
Apa pun penyelesaian yang akan ditempuh.
Itu sebenarnya merupakan bagian integrasi dari sistem peradilan pidana itu sendiri.
Ketika berbicara mengenai restoratif justice.
Pola pikir masyarakat kita ini harus dirubah.
Mindset masyarakat kita ini harus dirubah.
Jangan apa-apa sedikit masukkan ke dalam penjara.
Apa-apa sedikit masuk ke dalam penjara.
Ya, terlalu apa ya?
Jadi menggunakan hukum pidana itu sebagai lex talionis.
Sarana balas dendam.
Itu kita cerita abad pertengahan lah.
Dunia yang sudah semakin maju ini.
Ingin mengatakan bahwa sebetulnya.
Paradigma hukum pidana modern.
Yang berlaku universal.
Itu tidak lagi mengedepankan keadilan pembalasan.
Tapi dia mengedepankan keadilan korektif.
Keadilan restoratif dan keadilan rehabilitatif.
Kalau keadaan korektif itu ada hukuman dalam tanda petik yang diberikan kepada pelaku.
Ya dia harus membayar restitusi.
Dia harus melakukan ganti rugi.
Yang kedua adalah keadilan restoratif.
Tetapi ketika berbicara mengenai keadilan rehabilitatif.
Itu baik pelaku maupun korban.
Tadi kita lihat dalam tayangan.
Ketika banyak kasus yang diselesaikan dengan restoratif justice oleh Polri.
Tadi kan lihat.
Jadi tidak berhenti misalnya ketika kasus itu dikesampingkan.
Tetapi kemudian polisi memberikan bantuan.
Mengapa dia mencuri?
Dalam keadaan terpaksa untuk mengobati ibunya yang sedang sakit.
Ternyata polisi kan tidak hanya membebaskan itu.
Tapi juga memberikan bantuan sosial di situ.
Hal hal seperti ini yang harus kemudian bisa kita pahami bersama.
Jadi pertama harus merubah mindset masyarakat.
Apa-apa itu maunya dihukum yang seberat-beratnya. Itu.
Itu sudah zaman abad pertengahan.
Apakah artinya di sini bahwa Polri akan menjadi lebih jauh lebih humanis lagi?
Dari 15.039 kasus atau hampir naik 30% Dari tahun. Naiknya 30%.
2020 ke 2021.
ambil punya duit dekat
30%.
Penyelesaian perkara.
udah set mutasi
nah tidur andi juga mereka tau lagi
kein support kolonel para tak
Pelakunya mengulang kembali, artinya belum.
Karena salah satu yang diberikan batasannya juga bagi residivis ini tidak diberikan. Tidak diberikan.
Jadi sekaligus dia akan berpikir dua kali ketika kembali melakukan.
Mungkin tadi ketika pertanyaan kepada Pak Kabareskrim mengenai perkara perkara apa.
Ini kita punya undang-undang TPKS yang baru khusus untuk tidak pidana kekerasan seksual itu.
Tidak diperbolehkan penyelesaian perkara di luar pengadilan.
Kalau di Perpol nomor 8 jelas yang menimbulkan rasa ketidakadilan masyarakat.
Tidak boleh direstorasi oleh Pak Kapolri, tidak boleh.
Jadi di samping misalnya pengecualian undang-undang terorisme, narkotik, kemudian TPKS sekarang ini. TPKS sekarang ini, Pak.
Kasus-kasus yang menyangkut harta benda dan nyawa terutama ya.
Tentunya kita juga tidak akan memberikan peluang untuk dilakukannya restoratif justice.
Lantas ini bentuk pengawasannya harus seperti apa?
Bentuk pengawasannya tadi sudah disampaikan juga sama Pak Agus gitu.
Bahwa pengawasan itu kan memang berjenjang dan melekat kalau Polri itu.
Terus kemudian saya pikir sudah perlu ya Polri juga, ini saran aja dari saya.
Polri itu resultnya itu dipublish.
Selama ini kayak misalnya ada 15.000, ya hanya 15.000 saja ketika Pak Kapolri berbicara pidato akhir tahun evaluasi.
Tapi dari
Polres A bulan ini telah menyelesaikan restoratif justice berapa.
Ya, perkaranya apa saja tidak usah disebut orangnya, itu nggak ada ya kan.
Itu sebenarnya itu sebagai fungsi kontrol bahwa orang bisa melihat ini penyelesaiannya benar atau enggak gitu kan.
Pasti masyarakat punya feeling lah gitu ya.
Atau mungkin nanti akan ada yang tiba-tiba meletup mengatakan.
Sebenarnya saya nggak mau itu nyelesain gitu loh.
Jadi saya pikir mesti lebih terbuka untuk memberitahukan secara statistik.
Kalau perlu tiap minggu.
Polres, mungkin Polda tiap bulan gitu ya, bahwa minggu ini beres berapa, minggu ini beres berapa.
Artinya setiap kasus harus dibuka kepada publik?
Ya, bukan prosesnya.
Dan untuk restoratif justice ini jangan semua dibebankan ke Polri.
Seperti tadi contoh tayangan tadi.
Polri yang memberikan bantuan ya.
Kalau kita bicara restoratif justice, kita bicara kesaling terhubungan manusia Indonesia.
Itu harusnya perannya kementerian lembaga lain.
Emang Polri anggarannya banyak banget ngasih bantuan-bantuan terus.
Kan kerjaannya juga banyak gitu.
Dan bebannya juga untuk nanganin perkara juga besar ya.
Jadi saya pikir itu bolehlah sekali dua kali atau awal-awal dilakukan oleh Polri.
Tapi ke depannya itu perlu dipertimbangkan untuk melibatkan kementerian lembaga lainnya.
Sesuai dengan tupoksinya.
Jadi tidak bisa semuanya dibebankan kepada Polri saja.
Dan saya juga senang.
Bahwa sekarang ini PMP, pendidikan Pancasila itu hidup lagi.
Mengganti pendidikan kewarganegaraan kalau nggak salah kan.
Nah, value restoratif justice yang berasal dari Pancasila sebenarnya ini.
Itu harusnya bisa dihidupkan lagi untuk membangun kesadaran masyarakat.
Untuk mengingatkan kembali.
Jadi jangan apa-apa ya seperti kata Prof Edi tadi.
Hukum penjara gitu ya, balas dendam gitu ya.
Di abad pertengahan.
Ingat loh, di abad pertengahan Indonesia itu masih manusia Pancasila.
Di abad pertengahan.
Manusia yang benar-benar ingin damai, guyup, semuanya diselesaikan.
Di Eropa sudah hukum-hukuman.
Sekarang terbalik nih.
Di luar mengusahakan supaya bisa masyarakat.
Supaya bisa bagaimana menyelesaikan, ada solusinya.
Bisa bagaimana memulihkan korban dan lain sebagainya.
Di kita kok kayaknya semangatnya semangat untuk menghukum.
Semangat untuk mendendam.
Saya mau minta tanggapannya Pak Kabareskrim.
Bahwa tadi bentuk pengawasannya salah satu yang harus diupayakan adalah ini.
Bagaimana supaya case-case ini bisa diketahui oleh masyarakat?
Nanti akan dijawab di segmen selanjutnya.
Dan pemirsa jangan ke mana-mana.
Dialog akan kami lanjutkan sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami.
Baik, kita sampai di segmen akhir perbincangan kita.
Tentang restoratif justice, harapan baru pencari keadilan.
Dan tadi saya sempat melemparkan pertanyaan tadi.
Bagaimana nih dari pengawasannya?
Kira-kira bahwa ini kasus-kasusnya harus dibuka kepada masyarakat.
supaya masyarakat bisa mengerti

Tadi sebagaimana saran Pak Andrea Pulungan bahwa.
Mungkin melalui Humas Polri.
Nanti kita coba untuk menyampaikan informasi.
Mungkin Mabes Polri bisa satu kali sebulan.
Kemudian Polda bisa per 3 minggu.
Di Polres mungkin per 2 minggu.
Ini akan memberikan informasi implementasi restoratif justice.
Oleh jajaran kepolisian.
Kemudian masalah pengawasan pengawasan yang lain.
Tadi sudah saya sampaikan bahwa.
Di internal juga banyak institusi yang mengawasi.
Dari mulai Propam, Wasidik dan Irwasum.
Kemudian ada dari eksternal juga banyak tentunya.
Restoratif justice ini bisa terlaksana kembali.
Bahwa ini banyak melibatkan pihak.
Korban, kemudian pelaku, keluarganya.
Dan entitas masyarakat yang memang akan dilibatkan dalam proses itu.
Artinya tidak bisa satu pihak.
Memaksakan untuk bisa ditempuh jalur itu.
Untuk menyelesaikan atau mendamaikan perkaranya.
Namun ini ada merupakan keputusan yang disepakati bersama.
Yang dituangkan dalam bentuk perjanjian perdamaian.
Kemudian dilanjutkan untuk diajukan kepada kepolisian.
Untuk dilakukannya penyelesaian melalui restoratif justice.
Sehingga ini betul-betul murni melibatkan.
Pranata sosial yang ada di masyarakat.
Untuk ikut berpartisipasi.
Menyelesaikan permasalahan yang terjadi di lingkungannya.
Saya rasa begitu, Mbak.
Baik, kalau Prof Edi, apa yang harus dilakukan?
Supaya restoratif justice ini benar-benar bisa berjalan dengan optimal.
Ya, pertama memberikan kesadaran kepada masyarakat.
Kepada aparat penegak hukum dan kepada kita semua.
Bahwa pemulihan terhadap korban itu sama pentingnya.
Atau bahkan lebih penting bila dibandingkan.
Dengan penghukuman terhadap pelaku.
Dengan demikian, kalau ada kesepakatan di antara para pihak.
Terutama terhadap korban kejahatan.
Maka mengapa tidak kalau perkara ini kemudian diselesaikan.
Lantas kalau Pak Andrea?
Ya, bagi saya harapannya yang pertama bahwa semua pengaturan.
Tentang restoratif justice itu sebaiknya berada dalam satu payung hukum.
Yang kedua, untuk para pengemban fungsi restoratif justice ini dilatih.
Dilatih, ada binkarnya, ada perlindungannya, ada etiknya, ada kode disiplinnya.
Sebagaimana seorang mediator yang ada di pengadilan misalnya contohnya.
Yang ketiga, yang sangat penting dan mendasar kalau bagi saya adalah.
Kalau kita mau mengimplementasikan dan mau memahami restoratif justice, ya.
Jangan pernah berhenti menjadi manusia Pancasila.
Yang diadopsi oleh luar, dikembalikan lagi dipakai oleh kita.
Seharusnya tidak susah kita untuk mengimplementasikan restoratif justice.
Kalau kita kembali lagi kepada nilai-nilai luhur Pancasila.
Kesaling terhubungan antara manusia, Pancasila, manusia dengan manusia.
Manusia dengan Tuhan, manusia dengan alamnya, keseimbangan dan harmoni.
Saya kira begitu.
Yang artinya di sini kita harus pahami bersama bahwa restoratif justice ini.
Tidak akan menjadikan seseorang menjadi kebal hukum.
Harus kita pahami sekali lagi dan juga memang semoga ini bisa menjadi salah satu alternatif.
Untuk penyelesaian perkara-perkara pidana begitu yang mengedepankan unsur keadilan terutama kepada pihak korban. Gitu.
Baik, ya kita sudah sampai ke penghujung perbincangan kita pada malam hari ini.
Pak Komjen Pol Dr. Andes Agus Andrianto SHMH, Kabar Reskrim Polri, terima kasih banyak sudah ada bersama kami.
Prof. Dr. Edi Hiari, SHM Hum, Wakil Menteri Hukum dan HAM Indonesia. Terima kasih banyak sudah bersama kami.
Dan juga Bapak Andrea H. Pulungan SHM Hum MTCP Restoratif Justice.
Fasilitator dari Pusat Pelatihan Pengembangan Pendayagunaan Mediasi P4M.
terima kasih banyak sudah bersama kami
Sehat selalu, sampai bertemu di lain kesempatan.
Restoratif justice hadir sebagai solusi mengurangi kejahatan dengan melakukan mediasi antara pelaku dan juga korban.
Diharapkan pendekatan ini bisa mengurangi kejahatan dengan tetap mengedepankan keadilan bagi semua pihak.
Untuk memastikan restoratif justice bisa berjalan dengan baik, pengawasan dan juga transparansi hingga lingkup terkecil Polsek.
Maka pelibatan masyarakat menjadi penting agar perilaku transaksional dalam penanganan kasus bisa dihindari.
Demikian dialog kita pada malam hari ini.
Saya Diana Dwika undur diri. Terima kasih atas kebersamaan Anda.
Terima kasih Anda baru saja menyaksikan Polri Presisi Restoratif Justice, Harapan Baru Pencari Keadilan.